Warga RT 04 Kelurahan Payo Selincah, Palmerah, Kota Jambi,
Kami secara rutin melakukan penyemprotan disinfektan.
Warga juga tak lagi dapat melakukan ibadah di Masjid Syafaat.
Karena ditutup sementara.
Pasalnya kawasan tersebut berstatus zona merah.
Setelah 21 warga terkonfirmasi positif COVID-19.
Mereka terinfeksi setelah acara punggahan menyambut bulan suci Ramadan.
Saat ini mereka menjalani isolasi mandiri di rumah.
Terpapar sebanyak 21.
Orang. Kemudian untuk KK-nya sebanyak 12 KK.
Yang 11 rumah.
Itu terdiri dari satu hamparan.
Jadi yang mereka yang terpapar itu kan merupakan keluarga besar dari Pak Andi.
Penyebabnya menurut informasi itu dari punggahan keluarga.
Artinya dari setiap keluarga mereka kumpul dua kali.
Ada yang papat.
Kemudian itu menyebar.
Juru bicara gugus tugas COVID-19 Jambi Johansah menegaskan.
Kondisi Jambi saat ini lebih parah dari sebelumnya.
Kabupaten kota tidak ada yang berstatus zona hijau.
Yang paling parah adalah tiga kabupaten kota, Kerinci, Sungai Penuh, dan Kota Jambi.
Sebelum bulan puasa, peningkatan kasus positif per hari antara 20 sampai 30 orang.
Namun saat ini lebih dari 50 orang.
Punggahan atau acara menyambut bulan suci Ramadan.
Buka puasa bersama, maupun pemudik yang lebih dulu pulang kampung.
diduga menjadikan kemungkinan
Ini akibat kalau kita lihat dari sisi pergerakan masyarakat.
Pertama, ada sedekahan menyambut Ramadan.
Kemudian juga ada buka puasa bersama.
Kemudian juga ada mobilitas masyarakat yang juga pergerakannya sudah mendahului mudik.
Ada 7.504 kasus positif.
Angka ini lebih besar dibandingkan bulan sebelumnya sekitar 4.580 orang.
Gugus tugas COVID-19 Jambi terus berupaya menekan penyebaran COVID-19.
Dengan melakukan pengetatan kegiatan masyarakat maupun penyekatan jalur mudik.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.